Kita menyadari naik turunnya kasus sangat bergantung pada upaya testing yang kita lakukan.
Kami berharap untuk kita tetap mampu mempertahankan performa testing yang sudah sesuai.
Dengan instruksi Kementerian Dalam Negeri untuk pelaksanaan PPKM level 3 dan level 4.
Saat ini peningkatan kapasitas laboratorium NAAT dan perluasan penggunaan rapid test antigen telah dilakukan.
Untuk memperluas akses dan mempercepat upaya identifikasi kasus.